Pasangan suami istri Dermawan bin Umar dan Cut Yusnidar.
Menjadi calon haji di Medan, Sumatera Utara.
Yang tak bisa berangkat haji tahun ini.
Karena terganjal aturan batas maksimal usia 65 tahun.
Saat ini usia Dermawan adalah 81 tahun.
Sementara istrinya Cut Yusnidar tahun ini akan berusia 66 tahun.
Sehari-hari warga Medan Petisah ini bekerja sebagai pedagang toko kelontong.
Dari usahanya inilah pasangan suami istri ini mulai menabung sedikit demi sedikit.
Sejak tahun 2012 untuk ongkos naik haji.
Pada tahun 2019 mereka telah melunasi biaya haji.
Sebesar Rp31.700.000 per orang untuk bisa berangkat haji tahun 2022.
Namun pandemi COVID-19 membuat keinginan menunaikan rukun Islam kelima ini belum.

Dermawan dan Yusnidar masih berharap ada perubahan kebijakan bagi lansia untuk bisa berangkat haji tahun ini.
Jika tidak, mereka berharap masih dapat berangkat haji tahun depan.
Selasa pagi, Kantor Layanan Haji dan Umroh Terpadu Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya.
Didatangi puluhan warga calon peserta ibadah haji tahun 2020.
Mereka ingin memastikan kapan akan diberangkatkan ke Tanah Suci.
Namun sebagian besar warga harus menelan pil pahit karena nama mereka tidak termasuk calon peserta ibadah haji yang diberangkatkan tahun ini.
Mereka kembali gagal menjalankan rukun Islam kelima setelah 2 tahun sebelumnya batal berhaji akibat pandemi.
Nama mereka hanya masuk dalam daftar peserta ibadah haji cadangan yang memiliki sedikit peluang berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Padahal sebelum pandemi.
Pandemi, Tasikmalaya memiliki kuota haji sebanyak 1.400 orang.